Satu hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Bandar Udara Kuala Namu Deli Serdang masih dipadati penumpang.
Puncak arus mudik di Bandar Udara Kuala Namu terjadi pada Sabtu lalu.
Meski menunjukkan tren menurun jumlah penumpang di Bandar Udara Kuala Namu,
Masih lebih banyak dibanding hari biasa.
Hingga hari Senin, jumlah penumpang di Bandar Udara Kuala Namu mencapai sekitar 29.000 orang.
Jumlah ini menurun dibandingkan saat puncak mudik Sabtu lalu. Saat itu jumlah penumpang mencapai 31 ribu orang. Bandara Kuala Namu di Sumatera Utara, Deli Serdang, Sumatera Utara.

Di bandara ini untuk menuju Kota Medan.
Dan memang sejak tanggal Sabtu yang lalu terjadi tren penurunan penumpang.
Hingga hari Senin kemarin jumlah penumpang mencapai 29.000 orang.
Dan jika dibandingkan dengan hari Sabtu yang lalu yang menjadi puncak lonjakan jumlah penumpang.
Berkisar 31 ribu orang.
Namun jumlah penumpang di hari Senin itu yang
Berjumlah 29.000 orang, masih lebih banyak jika dibandingkan dengan hari-hari biasa.
Di Bandara Udara Kuala Namu ini.
Karena informasi yang saya terima umumnya di hari-hari biasa atau sebelum Ramadan.
Bandar Udara Kuala Namu ini jumlah penumpangnya hanya mencapai sekitar 22.000 orang.
Dan tren ini juga diyakini akan terus menurun jumlah penumpang.
Walaupun masih tetap ramai hingga nanti di H-3 atau H-4.
Mulai akan terjadi lagi peningkatan jumlah penumpang di Bandara Kuala Namu ini.
Ian, bagaimana dengan pengamanan di sana? Apakah diperketat?
Ya, sejak masa angkutan Lebaran yang ditetapkan di Bandara Kuala Namu ini.
Pada tanggal 24 Juni yang lalu, pengamanan memang diperketat.
Namun pengamanan yang diperketat atau ditambah adalah personel dari eksternal.
Bukan dari security bandara, misalnya dari pihak kepolisian dan juga Tentara Nasional Indonesia.
Ada 54 personel TNI dan juga 86 personel Polri yang disiagakan di bandara ini.
Untuk menjaga bandara selama masa angkutan Lebaran.
Dan juga ada 74 security bandara yang reguler memang disiagakan untuk mengamankan bandara.
Dan menjalankan SOP sesuai dengan.
Yang telah ditetapkan oleh bandara ini.
Baik, terima kasih Yan Prabudi langsung dari Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara.